Kita salah jalan nih, Mas. Yuk kita putar balik saja.
Nimas, kami takut. Jadi kami di belakang aja nih Mas jalan duluan.
Tidak, kita sudah benar. Kita harus melewati hutan ini untuk bisa sampai ke Lembah Sancang.
Aku khawatir dengan keselamatan Mayang.
Mustika Rejab yang Mayang miliki akan mengundang pendekar jahat untuk memiliki mustika itu.
Apa yang sedang mengganggu pikiranmu, Nimas?
Apa yang telah terjadi pada Pajajaran, Syekh Guru?
Aku khawatir dengan ibunda dan ayahandaku.
Pergilah ke Lembah Sancang. Mungkin di sana kamu akan bertemu dengan seorang resi.
Yang mengetahui keberadaan Ayahanda Gusti Prabu.
Karena hanya Gusti Prabu yang bisa menyelesaikan masalah Pajajaran.
Baik, Syekh Guru. Besok pagi sekali kami akan berangkat.
Hatur sembah Gusti Prabu.
Aku ingin kau pergi ke Caruban.
Amati keadaan di sana.
Apakah Raka Walangsungsang dan Nimas Rara Santang?
Sedang mempersiapkan pasukan.
Amati gerak-gerik mereka.
Jangan sampai ada yang terlewat.
Sendika Gusti Prabu.
Titah Gusti Prabu akan hamba laksanakan.
Aku takut, Kak.
Jangan takut, Mayang.
Jangan halangi jalanku.
Kami tidak mengganggu.
Jadi jangan ganggu kami.
Baiklah kalau itu mau Ki.
Jangan salahkan aku jika aku menyakitimu.
Kamu tunggu di sini.
Ya Allah, bantu Nimas Rara Santang ya Allah.

Terimalah sembah hormat hamba, Nimas.
Ampun, Ki. Aku tidak bermaksud untuk menyakitimu.
Tujuanku hanya untuk melintasi hutan ini.
Sebenarnya, Nimas ini hendak ke mana?
Aku hendak mencari ayahandaku, Prabu Siliwangi.
Jadi, Nimas.
Nimas adalah Rara Santang.
Betul, Ki. Aki tahu namanya.
Hormat hamba, Nimas.
Rara Santang, putri Gusti Prabu Siliwangi yang welas hati dan setia.
Begitulah ayahandamu memberi nama Nimas Rara Santang.
Kelak dari rahimmu akan melahirkan para wali di tanah Jawa ini.
Begitulah wasiat yang Gusti Prabu terima.
Terima kasih atas pujian Kimau.
Apakah Ki Maung tahu keberadaan ayahandaku saat ini?
Ayahandamu saat ini sedang bertapa di lembah Sancang Pucung.
Jika Nimas ingin menemui Ayahanda Prabu, bukanlah hal yang sangat mudah.
Banyak rintangan dan cobaan yang harus Nimas lalui.
Insya Allah, Ki. Dengan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku telah bertekad untuk mencari ayahandaku.
Ayo kita teruskan perjalanan kita.
Semoga kamu bisa melewati semua rintangan dan selamat sampai tujuan, cucuku.
Hingga bisa bertemu dengan ayahmu, Gusti Prabu Siliwangi.
Nimas, apakah ini jalan yang benar?
Sepertinya kita salah jalan nih, Mas. Yuk kita putar balik saja.
Nimas, kami takut. Jadi kami di belakang aja nih, Mas, jalan.
tidak kita sudah benar
Tidak, kita sudah benar. Kita harus melewati hutan ini untuk bisa sampai ke Lembah Sancang.

Aku
Alhamdulillah, kita semua selamat ya, Ceng.
Alhamdulillah, kita semua selamat.
Ayo kita pergi dari sini.
Aku